Bella itu datang, dia nawarin buat bantuin gue untuk keluar dari sel.
Dan ternyata sekarang gue bebas kan?
Udah Lan, cuma gitu aja.
Jadi karena itu,
Bella yang terbaik.
Ini terbaik apanya sih, gue gak ngerti.
Tapi yang jelas. Apa? Oh, damaimu. Kau rengkuh aku dalam kasihmu. Pak. Kau
Hatiku ciut. Tapi hari ini ku
Lihat air matamu. Kau.
Menyatukan retak.
Dalam hati yang lo.
Bu, kami mau ngasih kabar gembira. Kabar gembira apa? Roman udah bebas.
Iya betul.
Bu, soalnya kami sendiri yang langsung.

Anaknya ganteng kayak Roman. Ini nih, ini tradisi lo. Setiap
Ada masalah.
Kalau nggak lari ya nangis kayak gini. Lu jahat, Man. Lu jahat sama gue. Lo jangan nangis dong, Lan.
Lo yang jahat ya sama gue. Saat gue di sel sendirian, lo malah
Jalan sama Devon.
Karena gue terpaksa.
Dia bilang kalau gue gak mau jalan sama dia.
Kalau lo itu masuk penjara.
Gue gak mau.
Bokap gue tahu kalau lo itu masuk penjara.
Karena gue yakin banget.
Kalau bokap gue tahu.
Dia pasti bakal nyuruh gue ngejauh dari lo.
Gue gak bisa, Man, jauh dari lo.
Jadi dengan terpaksa.
Gue nerima ajakannya Devon.
Resek tuh orang.
Dari tadi lo ngomong kayak gitu terus.
Lu deket-deket kayak gitu sama Mel.
Bella itu datang, dia nawarin buat bantuin gue untuk keluar dari sel.
Dan ternyata sekarang gue bebas kan?
Udah Lan, cuma gitu aja.
Jadi karena itu,
Bella yang terbaik.

Ini terbaik apanya sih, gue gak ngerti.
Tapi yang jelas,
Lo yang terbaik buat gue.
Gak ada.
Kalau gue emang yang terbaik buat lo, Man.
Lo harusnya tunjukin itu.
Lo malah puji-puji cewek lain.
Malah puji-puji Bella.
Hargain dong, Mam, perasaan gue hargain.
Biarkan aku jadi yang terhebat.
Perasaan lo itu nomor satu buat gue, Lan.
Lo gak bikin gue nangis lagi. Lo itu udah berapa kali bikin gue nangis.
Tapi nyatanya, separuh rasaku tersiksa saat kulihat.
Berurai air mata. Jangan biarkan pesona senyummu tiada. Karena kau buatku.
Mata kepala gue sendiri.
Lo tahu sendiri kan?
Gak mungkin dia bonceng Roman.
Kalau lu nggak percaya,
Lu tanya Teddy.
Apa yang kita lihat tadi parkiran.
Tadi gue lihat si Rey boncengin si Roman.
Ini semua nggak mungkin.
Gua gak percaya sama lo berdua, ngerti?
Emang kenapa sih, Fon?
Kalau si Rey boncengin si Roman.
Kan cuma temen.
Lo denger ya.
Roman itu musuh bebuyutan gua.
Semua sahabat gue.
Gak ada yang boleh temenan sama dia.
Sekarang lo cari info ke Sam dan temen-temennya.
Kenapa Roman bisa bebas?
Satu info lo, gue hargain 100 ribu.
Kalau 10 info lo kasih ke gue.
Kemarin kan gue udah kasih info sama lo.
Yang Roman masuk penjara.
Masa utang gue gak berkurang-kurang?